Muhdar tak pernah menyangka bangunan rumah dan usahanya ikut luluh lantak.
Akibat gempa 6,2 magnitudo yang mengguncang Kabupaten Mamuju dan Majene.
Jumat dini hari 15 Januari lalu.
Sesaat setelah gempa terasa, Muhdar dan keenam anggota keluarganya berlarian keluar bangunan.
Tragis, keponakannya meninggal dunia tertimpa reruntuhan.
Dan putrinya mengalami patah tulang serius saat berusaha menyelamatkan diri.
Kemudian itu pada malam pertama kita berada di puncak sana, kita tidur di mobil. Pada malam kedua kita di kilo 5 perbatasan. Setidaknya itu lari kita ke Pasokkoran baru sampai di puncak ini, kampung puncak. Ada saya punya bisen di sana. Di situ kita semua tempat. Karena ada dia punya, di samping kita membuat tenda, juga ada tempatnya memang spesial yang di pelataran tinggi.
Ya di situ kita tinggal sampai sekarang.
Kekhawatiran akan adanya gempa susulan membuat Muhdar dan keluarganya memilih tetap bertahan di pengungsian.
Namun Muhdar mengaku belum menerima bantuan apa pun.
Belum ada dari pemerintah. Sama sekali belum ada dari pemerintah bantuan.
Cuma ada beberapa keluarga yang datang membawakan kami sembako.
Hari pasca gempa, Muhdar memberanikan diri sesekali kembali ke rumahnya.
Memantau pembersihan puing-puing reruntuhan dan mengumpulkan sisa harta benda yang masih bisa terselamatkan.
Kalau himbauan pemerintah sampai tanggal 28 baru bisa kembali semua ke rumah.
Karena ini rumah-rumah di kompleks saya itu sama sekali belum ada.
Belum ada yang kembali ke rumahnya, masih di pengungsian semua.
Seperti ribuan korban gempa lainnya, Muhdar berharap dapat memperoleh bantuan untuk kembali menata hidup.
Setelah bencana gempa merenggut nyawa anggota keluarganya dan menghancurkan usahanya.
Ya, kita serahkan kepada pemerintah bagaimana tindak lanjutnya terhadap si korban.
Harap kami ini bagaimana pengaturannya mengenai bantuan atau apakah ada bantuan atau tidak.
Tapi waktu datang presiden, rupanya dia menggariskan itu bahwa yang korban begini hancur.

Kalau yang cuma kayak retak-retak atau apa, rupanya 10 juta.
Saya dengar informasi karena saya tidak hadir anunya, kita masih takut keluar.
Akibat gempa bumi yang terjadi di Kabupaten Mamuju dan Majene, 91 orang meninggal dunia dan ribuan orang terpaksa mengungsi.